Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus.
Selalu ingin menggangguku. Lihat aja nanti kalau ketemu, akan aku cabuti bulu-bulunya. Katanya.
Kakang mau menangkapnya. Sekarang mana dia, Kakang? Maafkan aku belum bisa menangkapnya. Aku
Nangkapnya malah dia kabur. Oh. Lebih baik sekarang. Aduh, aduh, aduh, aduh.

Tai Uya, aku sedang pusing. Aku sudah berbulan-bulan mencari biungku, tapi tidak.
Aku harus memaksa bibi jelek itu.
Supaya berkata jujur.
Tapi bagaimana caranya?
Mencintai
Perempuan sekolah jati.
Ini kan tulang belulang manusia.
Ini pasti bekas santapannya si Jelangkung hidup.
Kak Iu ya.
Kalau sampai kita ketahuan si Jelangkung hidup.
Bisa habis deh buat kita.
Ibu ya.
Untung si Jerangkong Hidup.
Dengan begitu aku lebih muda.
Untuk mendapatkan cairan sekolah jati.
Dasar pencuri cilik.
Beraninya kau mengantarkan nyawa.
Ih, gara-gara monyet kecil itu.
Sekarang bokongku jadi sakit.
Lagian aku heran.
Kenapa monyet kecil itu bisa
Kabur dari hukuman warga.
Aku kira dia sudah dibakar hidup-hidup.
Sudah dibawa kabur oleh Bahullah.
Kera kecil itu terus-menerus datang untuk menggangguku.
Mereka bisa datang kapan saja.
Untuk menggagalkan pernikahan aku dengan Kakang Badrika.
Enggak, tapi sebelum ini terjadi.
Aku akan meminta Kakang Badrika untuk menikahi aku.
Aduh, bahkan untuk duduk pun aku sudah tidak bisa.
Hidupku benar-benar menjengkelkan.
Sayangku, cintaku, kamu di mana?
Baru saja aku pikirkan.
Sekarang dia sudah datang untuk menemuiku.
Ini semua gara-gara kera kecil itu, Kakang.
Dia sangat membenciku.
Kliwon, kamu harus membantuku.
Untuk membuat bibi itu kapok.
Supaya.

Dan selalu ingin menggangguku.
Lihat aja nanti kalau ketemu.
Maafkan.
Aku belum bisa menangkapnya. Aku mau.
Menangkapnya, malah dia kabur. Oh. Lebih baik sekarang aku mati. Kamu mau apa? Enggak, aku mati, lepas sekarang. Aku kakak.
kayaknya id jurusan

Sayang, apakah kamu sudah gila?
Iya, Kakang. Aku memang sudah gila karena cintamu.
Tapi kau selalu saja membohongi aku.
Lebih baik aku mati saja, Kakang.
Biarkan aku mati saja.
Aku akan bersumpah.
Jika aku tidak menikahimu, aku akan dikutuk menjadi kodok.
Aku yakin itu pasti suara Rengganis.
Aku harus mencarinya.